Membawa hewan ternaknya dengan mobil bak terbuka dan dijajakan di pinggir jalan. Begitulah upaya.
Yang dilakukan sejumlah pedagang hewan di Kabupaten Gresik usai ditutupnya pasar hewan.
Surojenggolo oleh Pemkab Gresik. Para pedagang merasa keberatan jika dilarang berjualan sama
Sekali. Apalagi biasanya mereka bisa menjual 4 hingga 10 ekor hewan perharinya. Sebenarnya ya.
Agak keberatan bakul-bakul, terutama bakul sapi. Sedih tadi katanya. Bakul sapi.
Nggak bisa jualan sapinya. Sapinya nggak laku ya. Nggak laku. Itu tadi untung punya.
Jagal. Kalau enggak punya jagal, sedih dua kali lipat. Penutupan pasar hewan ini dilakukan sesuai
Surat Edaran Pemerintah Kabupaten Gresik, Jawa Timur 9 Mei 2022. Untuk mengantisipasi
Penyebaran virus penyakit mulut dan kuku yang saat ini menyerang ribuan ekor sapi di Kabupaten.
Gresik, Sidoarjo, Lamongan, dan Mojokerto. Namun dari 7 pasar hewan di Kabupaten Gresik, baru
Satu yang ditutup, yakni Pasar Hewan Surojenggolo, Desa Kedungpring, Kecamatan Balongpanggang, Gresik,
Jawa Timur pada Selasa pagi. Di Kecamatan Balongpanggang sendiri sudah ada 140 ekor sapi yang
Terinfeksi PMK. Berharap ada vaksin dari pemerintah pusat, para peternak sapi di
Kabupaten Sidoarjo kini hanya bisa menggantungkan nasibnya kepada Dinas Peternakan setempat untuk
Mendapatkan pengobatan bagi ratusan sapi mereka yang telah terjangkit penyakit kuku dan mulut.
Saat ini penanganan dari pihak dinas baru sebatas memberikan vitamin dan antibiotik hingga melakukan.
Penyemprotan disinfektan. Tak sedikit pula para peternak sapi yang terpaksa mengeluarkan ongkos.
Perawatan lebih demi menjaga sapi-sapinya tetap sehat. Seperti yang dialami Muhajir, peternak sapi.
Di Kecamatan Taman Sidoarjo ini mengaku harus membeli suplemen vitamin hingga Rp400.000.
Agar sapinya tidak ikut tertular PMK. Kita harus jaga kesehatan. Kalau tiap bulan kami kita kasih injeksi vitamin.
Dan antibiotik. Itu aja untuk sementara ini belum ada dari Dinas Peternakan untuk dikasih vaksin.
Dari data Dinas Pertanian, Perkebunan dan Peternakan Sidoarjo hingga Senin lalu, tercatat.
Lebih dari 900 sapi diduga terjangkit penyakit kuku dan mulut. 765 sapi di antaranya dinyatakan
Positif terinfeksi penyakit kuku dan mulut. Tim Liputan CNN Indonesia.